Ketemu cowoknya tuh.
Aduh, sayang banget ya dari sini nggak kelihatan tuh.
Cowoknya siapa sih?
Mukanya gitu, sini mukanya.
Jangan kenceng-kenceng nelfonnya, oke?
Reva, lo harus tahu gue lagi ngapain.
Ngeliatin Adriana sama cowoknya.
Ke sini cepetan buruan.
Oh, enggak apa-apa. Gue cuma jatuh dari motor.
Gue tahu ini muka-muka habis dikeroyokin orang.
siapa yang mau kelihin
Enggak ada yang mukulin gua kok.
sera allah diboy
gue duluan ya
Duluan ya.
Siapa yang udah keroyokin Boy?
Lu sedih ngeliat dia babak belur?
Apa jangan-jangan lu jatuh cinta sama dagingnya sendiri, Ki?
Lo pikir kayak gitu?
Lu pikir enak jadi jaminan polisi?
Gue rela jadi jaminan polisi buat siapa?
Buat bebasin lo.
lo harusnya pada berterima kasih sama boy
Karena gara-gara dia, lo semua bisa bebas.
Lu mau ke mana?
Kalau kamu nggak pindah-pindah juga, mending kita putus aja.
Tengan pasti berat ini. Ya, ikut aja.
Ya, lo kenceng kok. Tinggal lo.
10 aja, yakin lo menang.
Gue lagi setting nih, santai aja bro.
Mungkin ini kesempatan gue bisa dapetin duit buat pindah sekolah.
Biar Meli gak bete lagi sama gue.
Brother, motor gue setting lebih kencang lagi dong.
Ntar malam gue pengen ikut trek.
Ini juga udah kencang kok.
Bikin lebih kencang lagi, brother.
Oh my God, seru banget.
Panas banget ya.
Wah, panas banget Jakarta.
Itu kayaknya mobilnya Adriana deh.
Itu Adriana kan dalam tuh.
Tuh lihat deh.
Genit banget dari tadi ngaca terus.
Iya, dari tadi gue ngeliatin dia.
Kayak cakep aja.
Eh, jangan-jangan dia mau ngedate tuh sama
Cowok simpenannya.
Yang waktu itu Reva bilang.
Udah.
Tuh, lampu merah lama banget nih.
eh eh eh ah

Tunggu.
ini pakai baju apa
bapak tuh harus sadar ya
Stop, stop, stop, stop.
neng neng kan pakai seragam baju sekolah
Masuk. Anak sekolah. Kita bukan anak sekolah. Bukan, Bapak. Apaan? Kita umur 16 kok. Ini pakai baju apa? Bapak, Bapak tuh.
Neng, Neng kan pakai seragam baju sekolah. Coba Neng pakai pakaian hansip, silakan.
Ya udah, tuker aja kalau gitu sama seragam.
ayo keluar keluar
Keluar, ayo keluar. Udah. Udah. Gimana? Ih, kok dipukul lagi sakit tau.
Susah anak sekarang diaturnya.
Gimana dong? Kan dari sini gak kelihatan jelas Adriana mau ketemu sama siapa.
Oh my God, Boy, kita bisa ketemu di sini, Boy.
Aku tuh bener-bener senang banget, itu namanya jodoh.
Boy, aku duduk di sini ya nemenin kamu makan.
Ya ampun, Boy.
Mama mana sih? Kok belum nyampe juga?
Males banget gue ada cewek ini.
Kok gak apa-apa sih, Boy? Kamu sakit ya, Boy?
Itu gak penting.
Karena aku sayang sama kamu, aku gak mau orang yang aku sayang kenapa-napa, Boy.
Adriana udah deh.
Kalau gitu kamu mau pesen apa?
Nanti aja deh, gue mau nunggu nyokap gue.
Tante Marisa. Ya ampun, Boy.
Kok bisa barengan gini ya Tante Marisa juga mau ke sini?
Ya udah kalau gitu aku pesenin kamu hot coffee latte.
Kamu masih suka itu kan, Boy? Aku pesenin ya.
Kan tadi gue udah bilang nanti aja.
Enggak apa-apa, aku pesenin.
Tuh kan bener kata Lusin.
Adriana beneran ketemu cowoknya tuh.
Iya sih, cuma aduh sayang banget ya dari sini nggak kelihatan tuh cowoknya siapa sih?
Bentar, gue telepon Reva dulu.
Sabar.
Reva, lo harus tahu gue lagi ngapain.
Kafe.